Presiden Jokowi melakukan kunjungan kerja untuk meninjau langsung pelaksanaan vaksinasi COVID-19 bagi pelajar di Provinsi Lampung.
Presiden meninjau vaksinasi kepada tenaga pendidik dan pelajar di SMA Negeri 2 Kota Bandar Lampung.
Jokowi berharap dengan pemberian vaksinasi ini nantinya pembelajaran tatap muka bisa digelar sebagaimana biasanya.
Presiden Jokowi juga mengingatkan seluruh masyarakat agar mengikuti program vaksinasi yang tengah dijalankan oleh pemerintah.
Karena hari ini melaksanakan vaksinasi di 16 lokasi, baik di puskesmas, di sekolah, juga di lapas, semuanya dikerjakan secara bersama-sama.
Saya ingin vaksinasi di Provinsi Lampung ini terus digencarkan.
Sehingga segera bisa menghambat.